tim nas basket putri
Timnas basket putri.
Peraih medali emas SEA Games.
Kembali menjalani pemusatan latihan.
Di Gor Cahaya Lestari, Jawa Timur pada Kamis sore.
Sebagai persiapan menjelang Asian Games.
Ke-19 pada 23 September.
Hingga 8 Oktober di Hangzhou, Tiongkok.
Timnas basket putri.
Kali ini berada di bawah asuhan pelatih baru.
Mantan pemain Surabaya Fevers ini
Menggantikan pelatih Li Chiwen.
Yang pertama kali mengantar timnas basket putri.
Meraih emas SEA Games.
Sebelumnya, Marlina Herawan adalah asisten pelatih.
Dari Li Qiwen sehingga tak memerlukan.
Waktu lama untuk membentuk tim.
Sebanyak 17 pemain akan dipanggil.
Dalam pemusatan latihan ini.
Di antaranya merupakan anggota tim.
Yang berhasil meraih emas perdana pada SEA Games 2018.
Selebihnya adalah pemain muda yang pernah
Mengikuti seleksi dan pemusatan latihan.
Dalam pemusatan latihan ini,
Nantinya akan dipilih 12 pemain.
Yang akan berangkat mewakili Indonesia.
Ke Hangzhou, Tiongkok.
Sebelum berlaga di Asian Games.
Timnas Putri akan mengikuti turnamen.
Yang digelar pada 12 Agustus mendatang.
Sementara itu bagi timnas putri,
Kehadiran pelatih baru Marlina Herawan.
Yang merupakan asisten pelatih sebelumnya.
Dinilai lebih memudahkan pemain beradaptasi.
Sebagian besar kan pemainnya.
Sama dengan yang SEA Games lalu.
Jadi kita yang baik-baik.
Dari sebelumnya kita maintain.
Lalu mungkin penyesuaian karena pelatihnya baru.
Mungkin ada sedikit penyesuaian lagi.
Terus ya kekompakannya aja.
Ya, sebenarnya kita udah kenal.
sebelumnya juga udah pernah jadi asisten pelatih
Di timnas juga sih sebenarnya.
Jadi ya lumayan bisa masuk ke kita juga.
Karena udah kenal sebelumnya.
Di sesi-sesi sebelumnya.
Meski mepet, pemusatan latihan ini.
Akan berlangsung dengan berbagai program latihan.
Yang diberikan oleh pelatih baru.
Untuk menghadapi event terdekat.
Yaitu turnamen FIBA Asia.
Sebagai ajang pemanasan.
Timnas basket putri menjelang Asian Games.
Triburoto Purnawanto, Surabaya, Jawa Timur.